Sementara itu PT Garuda Indonesia menegaskan bahwa penerbangannya di masa mudik Lebaran tidak akan terganggu oleh penundaan pengoperasian Terminal Ultimate 3 Soekarno-Hatta.
Perihal pengalihan penerbangan ke terminal baru milik PT Angkasa Pura II tersebut dilansir dari cnnindonesia.com.
Direktur Utama Garuda Indonesia Arief Wibowo akan mengikuti keputusan pemerintah.
Garuda sudah menyiapkan jadwal penerbangan dengan rute Yogyakarta, Solo, Semarang, Kalimantan, dan Sumatera dengan total frekuensi penerbangan sebanyak 30 per hari khusus di Terminal 3.